Menuju Cimaung, Kabupaten Bandung.
Itu yang terjadi di negara negara yang berhasil.
Salah satunya adalah sentra budidaya rumput laut.
Ataupun partner. Jadi harus mendengar.
Dan penjalinya harus posisi di atas supaya
Bahkan tadi ada sempat saya berbincang-bincang dengan pengendara motor lain.
Seperti apa, ini harus diatur lebih detail. Dan pada saat sekolah nanti akan menyelenggarakan.
Ada Bodi ya, ada Bodi Caniago dan Bodi Koto Piliang.
Nah, mengenai utang 40% atau 41%.
lapangan usaha dengan pertumbuhan tertinggi adalah transportasi pergudangan yang tumbuh sembilan belas delapan puluh tujuh dari dua ribu dua puluh satu
Enaknya kita diving atau mungkin berenang di laut Indonesia tuh itu, Mbak, anget. Iya.
Sekarang saya ajak Anda untuk melihat pemandangan cantik dari Gunung Bromo.
Korban itu paling susah diidentifikasi berapanya.
Bebe, sebelumnya kami turut prihatin atas kejadian yang menimpa Anda dan juga teman-teman Anda, Bebe.
Ida pun menunjukkan lokasi kejadiannya.
Tadi pagi saya sempat berbicara dengan
Untuk menghindari potensi terluka terkena tajamnya gerinda.
Mereka di situ nulis mengeluarkan itu.
Dan memukau pengunjung di pameran teknologi di seluruh dunia.
Artinya bukan faktor, bukan sebagai penyebab langsung.
Ini berarti keju mozzarella yang akan dihasilkan akan lebih sedikit.
For your info, bila hendak menambahkan rasa pada kerupuk, ini bisa dilakukan bersamaan ketika proses penjemuran.
Jadinya perannya sebagai lovernya itu pelan-pelan hilang. Hilang.
Jadi harus ada mapping 17 kecamatan yang ada di Padang Lawas ini.
Keluarga Warsito memang memiliki kuda dan delman sehingga sudah menjadi terbiasa untuk merawat kuda.
What we need to do if we're going to turn the trend where one in five young people.
Kita cuma bisa berusaha yang terbaik.
Namun yang ini versi pancake durian ya.
Misalnya beberapa kali waktu itu aku menitik beratkan terkait dengan para pejuang.
Nah, kita ini kan lagi jalanan ibu kota nih Pak ya.
Bahwa masyarakat Indonesia kerja sangat keras.
Seperti soto, kare, gulai ayam.
Kalau ini memimpin ibu kota.
Berarti bareng-bareng ya kita lihat ya Pak.
Tadi kan Iksan yang kira-kira bisa. Saya melihat desa wisata.
Lapaknya menetap di Jalan Mojopahit dan buka hingga pukul 1.30 dini hari.
Setidaknya ada 80-an orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ.
Tapi kemudian narasi double standard ini akan juga menyulitkan.
Ya, dihias bunga-bungaan, janur, semua komplit.
Yang kedua juga rangkaian dari kompor gas.
Padahal selama diperkuat Messi, tim berjuluk Azulgrana itu tidak pernah bermain di Liga Eropa yang merupakan kasta kedua di jajaran kompetisi Eropa.
Dan tidak padat karya.
Apakah kembali ditambah atau bagaimana?
Namun mereka belum melaksanakan, belum naik ke atas, mungkin masih mengumpulkan tim dan yang lain-lain.
Brokoli masih segar tadi.
Karena ada mutasi kan.
Dengan jumlah hingga 24 juta liter susu setiap tahunnya.
Nah, ini kan ada dua hal yang saling bertolak belakang.
Dampak ke bisnisnya mereka sendiri itu apa sih kan?
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya,
Dahulu, sate dijajakan dengan cara dipikul berkeliling.
Dan faktor-faktor itu memang harus diurai oleh para psikolog.
Dan cara belinya bukan sekali langsung hajar beli sekarang.
Sirkuit Trail Rawadenok Depok, Jawa Barat ini menjadi salah satu arena latihan pencinta motor dual purpose se-Jabodetabek ini.
Sehingga penting untuk tidak langsung lompat ke dalam kesimpulan yang terlalu jauh.
Jadi per hari ini saya kira masih ada peluang yang sama dari semua atau seluruh bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Sekarang kita udah ready untuk naik ke atas.
Ujian gitu. Jadi ada yang di mana bahkan temen aku merasakan bahwa di hari Lebaran.
Yang biasa lu sekolah di swasta.
Beban yang dapat ditopang oleh kura-kura hanya separuh dari tubuh mereka.
Kalau saya sih tim yang nggak diaduk, langsung makan.
Jadi beberapa wisatawan yang tidak mengetahui bagaimana cara.
Nah, saya kira bicara soal deteksi dini dan mitigasi.

Hal itu lebih murah dibandingkan mencetak dalam bentuk kartu berbahan PVC.
Ingat, hati yang patah dapat tumbuh kembali.
Pengendalian ini adalah pengendalian.
Daging sapi dan iga dibakar terlebih dahulu.
Bila salah memilih jenis peras,
Kalau melihat kondisi seperti ini, berarti apa yang perlu diingat? Oke.
Dengan masyarakat gitu, dengan keluarga gitu ya.
Ya tentu Pak Ahmad Sahroni punya basis di dapilnya di DKI Jakarta.
Hal lain yang menjadi nilai tambah bagi
Demikian dikatakan oleh Dr. Butcher.
Saat ini kita punya potensi 3.000.
Begitu karena pengelolaan keuangan kita yang kurang baik.
Ya. Judulnya Shocking Unit Link, bukunya sudah nggak ada di.
Jadi prinsipnya semua, bahkan sampai saat ini pun petugas yang masih sakit menjadi tanggung jawab kita semua.
Ya, paling cepat kita baru bisa keluar dari situasi.
Apa namanya, untuk tetap waspada penyakit COVID Omikron.
Pemimpin Partai Hijau Adam Bandt tidak dapat berbuat apa-apa tentang yang pertama.
Ia berharap karang-karang di perairan Pulau Tidung segera pulih dan bisa kembali menjadi rumah serta tempat berkumpulnya ikan.
Insan akan berkoordinasi dengan perangkat di daerah terkait lokasi-lokasi yang dinilai rawan oleh kepolisian.
Nanti tunggu 5 tahun, 10 tahun ke depan, mungkin udah bosan atau apa.
Tapi mereka punya pribadi yang
Jadi kalau kita jaga dari fundamental ekonomi dan juga SDM terus kita perkuat.
Sesuai namanya, Masjid Tuo Kayu Jao dulunya terbuat dari kayu jao.
Dini hari jam 2, aku masih inget tuh karena
Sampai nomor dia tuh diblok.
Itu partai anak-anak muda yang.
Yang kedua, masyarakat ya saya kira sudah 2 tahun terakhir ini sudah ya mereka sudah merasa lelah ya.
Peran dari psikolog psikolog yang mendampingi dalam periksaan ini.
Temen-temen kan gue summer camp kan per daerah kan.
Di sisi lain ada yang malah makin was-was.
Estimasinya kalau satu orang satu anak.
Karena aku mau semua orang tuh ngerti gitu.
Menggunakan aplikasi Peduli Lindungi gitu.
Lalu kemudian pelaku ini kebingungan untuk menyembunyikan atau menghilangkan barang bukti.
Di sisi lain para karyawan ini memang menyetujui dengan adanya keputusan pemerintah untuk menaikkan kembali level PPKM menjadi level 2.
Dan hal ini rata-rata baru disadari.
Bagaimana WNI yang berada di Gaza hidup dalam ketidakpastian.
Udah boleh langsung ke college-nya di Taiwan sini.
Agar umat Hindu dan Buddha seluruh dunia bisa lebih menghayati peribadatan.
Yang mungkin di dalamnya sebagian besar adalah terumbu karang.
Angka kesakitan, angka kematian turun.
Sebenarnya ini ya perkembangan dari SARS yang lama tahun 2000.
Dari Pamekasan, Madura, Jawa Timur.
Kejutan baru yang muncul di tahun ini, apakah nama Pak Anies akan digadang-gadang masuk sebagai bursa?
Ingin ikut lomba di Royal itu supaya tahu.
Dunia bisnis atau gimana nih dari segi kebijakan?
Sejak 2014, Jordi aktif melakukan penanaman, perawatan, dan pelestarian terumbu karang di perairan sekitar Pulau Tidung.
Tapi kalau nasi, saya banyakkan sayur ya untuk makan.
Ya, sejauh ini sih masuk sih gitu.
Buka bersamanya yang pertama itu di luar.
Biasanya paling sering itu rhinovirus atau ada lagi yaitu Haemophilus influenza.
Tapi sekarang kita lagi ngelilingin alun-alunnya aja.
Karena memang kan komunikasi dengan Golkar, komunikasi dengan PAN kan sudah dijalin sejak lama.
Udah nggak usah pakai masker, yang pakai masker cuma orang yang sakit aja.
Saya waktu itu suka traveling dan saya suka kuliner. Saya survei hampir waktu itu sekitar 3 bulan. Saya ngerasain, saya cobain rica-rica itu sebenarnya basicnya kayak gimana. Akhirnya saya bawa ke Jogja, saya bantu olah.
Karena kan kalau berdasarkan yang kita baca ya di anak-anak muda sendiri masih pengangguran juga termasuk tinggi ya.
Kemudian, benarkah dengan memakai baju dan selimut tebal bisa memicu keringat dan membuat suhu tubuh bisa turun?
Ketua KPU RI Hasyim Asyari menyampaikan informasi terbaru terkait penanganan kesehatan penyelenggara pemilu 2024.
Sebaiknya masih memakai aksi pencegahan dengan memakai masker.
Senang sekali saya Alfian Raharjo bisa kembali berjumpa dengan Anda.
Makanya saya berharap juga pada teman-teman yang juga.
Anjing. Iya, kayaknya abis sunat deh itu, Bu.
Apalagi kemarin kalau saya perhatikan gitu ya jalannya kasus ini.
Iya, jadi hang laksa disebutnya.
Dan tadi komitmen mereka untuk tetap menjaga kebersihan lingkungan.
Artinya per stel seragam berkisar Rp400.000.
Kita diharuskan mengisi beberapa aplikasi-aplikasi yang memang ini akan memudahkan kita dalam kehidupan sehari-hari, harus diakui ya.
Terima kasih Bang Safir atas informasinya. Selamat pagi dan terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Terus yang kedua, beliau selalu bilang,
Sehingga aku lihat sih di sini makin lama orang sudah makin terbuka dan makin teredukasi.
Menurut Ketua Kadin gitu.
Sari tebu yang difermentasi, minyak kelapa, dan putih telur.
Kurang enak. Kebanyakan sih teman-teman saya manggilnya Nard, nah tapi ya terserah.
Kalau kita memang mau memajukan pariwisata di Anambas.
Atau biasa juga disebut Sleeping Beauty Syndrome.
Maka mereka melihat Indonesia sebagai salah satu negara yang posisinya paling strategis secara investasi dan juga secara perekonomian, bahkan yang terbaik di Asia Pasifik.
Sekarang kebetulan dalam tahap rekapitulasi di tingkat PPK.
Karena kasus ini kan kasus airborne atau droplet yang bisa menyebar seperti halnya COVID yang lalu.
Jadi kehilangan Rizky Ridho ini akan menjadi problem tersendiri.